Mabes Polri menyatakan 19 orang tewas akibat bentrok antar dua kelompok di Sorong, Papua Barat pada Senin malam.
Seorang di antaranya meninggal dunia akibat bentrokan dan 18 orang lainnya meninggal akibat terbakar di tempat hiburan.
Berdasarkan keterangan polisi, kebakaran terjadi setelah adanya perselisihan antara dua kelompok di area diskotik pada Senin malam.
Bentrokan ini menyebabkan 19 orang tewas, 18 di antaranya tewas akibat terbakar.
Usai kejadian, polisi kini tengah melakukan penyelidikan termasuk memeriksa para saksi.
Selain itu, polisi juga menggandeng tokoh masyarakat setempat agar tidak terjadi aksi balasan lanjutan.
Terjadi aksi serang antar dua kelompok warga yang menggunakan parang, panah, dan molotov.
pada hari ini polisi juga menggandeng toko masyarakat setempat agar tidak terjadi aksi balasan